Sersan II TNI Karsiman dan Tuti Khairani, ayah dan ibu dari Sylvia Kartika Putri, tak kuasa menahan haru.
Saat putri sulungnya menjalankan tugas sebagai petugas penurunan bendera merah putih.
Pada upacara ulang tahun ke-75 Republik Indonesia di Istana Negara 17 Agustus 2020.
Apalagi di Merauke, Putri menjadi pembawa bendera merah putih.
Tugas yang belum didapatnya saat bertugas menjadi anggota pasukan pengibar bendera Paskibra tahun 2009.
Bagi Karsiman yang bertugas sebagai anggota TNI di Komando Resort Militer 022 Pantai Timur,
Menonton lewat siaran langsung televisi ternyata lebih terasa haru dibandingkan menonton langsung saat mendapatkan undangan.
Menyaksikan pengibaran dan penurunan bendera tahun lalu.
Tahun 2019 saya ada undangan ke sana dengan tahun 2020.
Kebetulan saat sekarang ini kan Silvi itu bagian penurunan bendera.
Jadi suasananya suasana pandemi, saya di sini jadi terharu gitu.
Jadi nonton kita langsung di televisi itu tanpa sadar menetes air mata saya.
Sang ibu Tuti Khairani juga merasakan kebanggaan untuk kedua kalinya.
Melihat sang putri yang saat ini duduk di bangku kelas 12 IPA.
SMA Swasta Kartika 14 Kota Pematang.
Siantar, Sumatera Utara saat menjalankan tugas.
Semoga ini menjadi sejarah yang membuat ke depannya untuk kelancaran apa yang cita-citakan anak saya tercapai, Pak.
Keluarga dan para tetangga berharap apa yang dicita-citakan Sylvia Kartika Putri dapat tercapai.
Sylvia berharap bisa mengabdi pada bangsa dan negara ini dengan menjadi anggota TNI maupun polisi.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Pematang Siantar, Sumatera Utara.